Anda tak salah dengar, ini adalah cake rasa soto.
Rasanya yang menyegarkan dan juga gurih memang mengingatkan saya kepada kuah soto.
Tapi bedanya yang ini cocok disandingkan dengan cappuccino.
Menikmati aroma limau ala kuah soto dalam bentuk ontrome atau kue menghadirkan pengalaman yang tak pernah saya bayangkan sebelumnya.
Ya, perkembangan dunia seni tata boga memang kian kreatif.
Bukan hanya soto, di kafe bergaya modern minimalis ini, Anda dapat menikmati ontrome rasa jajanan dan juga klepon dengan gaya high tea yang ternyata disambut baik oleh para pengunjung dari dalam dan luar negeri.
Sempat ngobrol-ngobrol juga kan dengan pakar-pakar kuliner seperti Om William Wongso.
Dan beliau juga sempat cerita, Talita, sebenarnya cita rasa Indonesia ini kita harus kenalkan ke luar negeri.
Tapi sayangnya tidak gampang untuk orang luar tuh menerima makanan-makanan kita.
Yang kadang-kadang teksturnya aneh atau cara makannya mereka juga bingung.
Gitu kan. Tapi misalnya kita bisa kayak memasukkan, inject the flavors ke bentuk yang mereka sudah kenal seperti kayak mousse cake gitu.
Mereka akan perlahan-lahan lebih mengenal.
Bahan-bahan dari Indonesia.
Setelah mencicipi berbagai kue manis dengan rasa unik, kini saatnya menyegarkan tenggorokan.
Sekarang saya akan mengajak Anda untuk menikmati kecombrang dan kemangi.
Tapi tenang, bukan dalam bentuk daun ataupun bumbu masakan ya, melainkan versi gelatonya.
Wah, kayak apa ya rasanya? Langsung aja kita coba.
Siapa sangka kemangi dan kecombrang.
Yang biasanya digunakan sebagai bumbu masakan dapat dikreasikan sebagai gelato.
Kafe yang terletak di kawasan wisata Kota Tua ini memang memiliki tujuan untuk memperkenalkan rasa Nusantara kepada para wisatawan.
Dengan bahan alami yang berasal dari petani lokal dan pasar tradisional.
Untuk dapat warna yang baik atau yang bagus.
Harus dari bunga kecombrang yang sudah warnanya merah.
Nah, itu kami dapat dari pasar tradisional.
Ketika kita dapat warna yang bagus.
Si bunganya otomatis ke gelatonya juga atau ke sorbetnya akan bagus hasilnya.
Tapi ketika kita dapat yang belum bagus, mungkin yang masih muda sudah dipetik dan segala macam.
Ya kita tidak bisa mengendalikan. Kadang greget pengen kasih pewarna buatan.
Kami berkomitmen untuk mempertahankan bahan-bahan yang asli.
Anda juga dapat milih rasa unik lain seperti martabak, klepon,
Kenari jailolo, hingga rujak.
Wah, perpaduan dua dunia ternyata dapat menghasilkan cita rasa yang tak biasa ya.
Untuk mengajak masyarakat luas semakin mencintai rasa khas Indonesia.
Anissa Pagih, Jakarta.